Ketua MPR yang sempat memperingatkan kepada Kementerian Keuangan ini akan bisa menjadi blunder begitu bagi pemerintahan.
Kita simak berikut ini.
Jangan sampai Menteri Keuangan blunder lagi, karena yang mengumumkan Presiden.
Itu kan semua orang dapat, bukan dapatkan THR yang ke-13 itu harusnya gaji pokok.
Ini tidak. Dia akan dapat sesuai dengan pendapatnya termasuk tukin, tunjangan kinerja.
Jadi kalau dia gajinya pokoknya sejuta, tambah plus plus plus tunjangan-tunjangan anu, ada tunjangan kinerja dan lain dapat 5 juta.
Dulu enggak, cuma gaji pokok saja.
Nah, sekarang saya tanya uangnya dari mana?
Banyak yang tanya sama saya para bupati, bupati suruh bayar sendiri dari mana uangnya.
Nah, ini jangan sampai blunder.
Kalau ini terjadi bahaya sekali Bapak Presidennya.
Gitu. Ya. DPR juga menolak berarti. Kalau untuk yang
Bukan nolak, kok nolak. Uangnya dari mana?
Uangnya dari mana?